Keinformasi lain, 1 Mei 2018, usia Stasiun Manggarai tepat satu abad.
Stasiun yang dibangun oleh perusahaan kereta api milik Hindia Belanda.
Staatsspoorwegen SS ini hingga kini menjadi salah satu tulang punggung perkeretaapian Indonesia.
Tak hanya menjadi urat nadi transportasi publik, Stasiun Manggarai juga menjadi saksi bisu perjuangan kemerdekaan.
Stasiun Manggarai menjadi salah satu stasiun transit paling sibuk di ibu kota.
Setiap harinya sebanyak 45.000 penumpang turun dan lebih dari 100.000 penumpang transit di stasiun ini.
Tak heran, Stasiun Manggarai pun menjadi tulang punggung perkeretaapian Indonesia, terutama daerah operasional 1 Jakarta.
Karena digunakan oleh para pegawai dan pekerja itu kalau sehari, kalau untuk weekday sekitar 40 ribuan.
Penumpang yang in out ya, keluar masuk dari Manggarai gitu.
Ya kaget ya.
Masuk ke gate itu 40.000.
Kalau untuk weekend ya 35 ribuan.
Itu jadi kalau weekend tentunya lebih sedikit lah dibanding weekday.
Stasiun Manggarai diresmikan pada 1 Mei 1918 oleh perusahaan kereta api milik Hindia Belanda Staatsspoorwegen atau SS.
Oleh pemerintah Hindia Belanda, stasiun ini dibangun sebagai stasiun simpul untuk menghubungkan antara
Atau Jatinegara menuju ke Batavia.
1 Mei 2018 menjadi hari ulang tahun Stasiun Manggarai yang ke-100.
Ini artinya Stasiun Manggarai ini usianya sudah satu abad.
Tapi kira-kira bagi pengguna Stasiun Manggarai ini sendiri, mereka tahu nggak ya?
Kalau Stasiun Manggarai ini usianya sudah setua itu.
Mas Fahmi tahu nggak usia Stasiun Manggarai ini sudah berapa tahun?
Nggak tahu, tapi tadi lihat ada komunitas-komunitas rail fans itu.
Tahun, bener banget, Mas.
Nah, tapi di usia yang 100 tahun nih, harapan Mas Fahmi sendiri buat Stasiun Manggarai seperti apa ke depannya?
Satu aja sih.
Para yang suka make KRL ini, hormati yang turun duluan baru naik gitu aja.
Oke. Cukup satu aja.
Oke, cukup satu ya, Mas.
Terima kasih, Mas Fahmi. Ibu.
Ibu boleh tahu namanya siapa, Bu?
Ibu kira-kira tahu nggak?
Stasiun Manggarai ini usianya sudah berapa lama?
Nggak tahu ya.
Stasiun Manggarai ini usianya sudah 100 tahun, Bu, sudah satu abad.
Nah, tapi kalau menurut Ibu ke depannya harapan Ibu seperti apa untuk Stasiun Manggarai?
Ya, semoga lebih tertib, aman, bersih, itu aja.
Aman dan bersih ya Bu ya.
Oke, terima kasih Bu Tini.
Satu abad Stasiun Manggarai juga menyimpan sejumlah kisah perjuangan kemerdekaan.
Mulai dari cikal bakal gerakan pemuda.
Hingga lokasi penjemputan Sang Jenderal Besar Sudirman.
Kedatangan Panglima Besar Sudirman ke sini.
Nah, dulu Pak Dirman itu harusnya janjinya.
Secara itu harus sampai ke Gambir.
Karena Sutan Syahrir sudah bikin tulisan memo.
Turun di Gambir kita jemput, nanti kita ke rumah saya.
Kita bicara, ada fotonya memang.
Cuma karena masyarakatnya mendesak.
Lebih baik Pak Dirman turun di Manggarai.
Kita arak sampai kota, sampai Gambir.
Pak Dirman menyetujui itu.
Jadi yang minta itu masyarakat, mereka jemput di sini.
Kita ada foto-fotonya, masyarakat itu menjemput Pak Dimas 1 November.
Pak Dirman ngalah turun di Manggarai dan akhirnya diarak.
Stasiun Manggarai tak lagi muda.
Dalam rupa yang tak lagi sama,
Stasiun Manggarai tak boleh hilang marwah dalam menyimpan sejarah.
Kini, tugas kita adalah menjaga aset bangsa.
Sekaligus menjadi pengguna yang berbudaya.
Sabila Destu, Jakarta.